Terdakwa kasus kejahatan seksual terhadap sedikitnya 58 anak.
Dikenal sebagai sosok berpengaruh.
Ya, dan karena itu sejumlah elemen masyarakat di Kediri hari ini berunjuk rasa.
Menuntut hakim agar tidak masuk angin.
Dalam memutus kasus yang besok akan memasuki agenda vonis.
Selain di Pengadilan Negeri Kota Kediri,
Sejumlah aliansi masyarakat yang digawangi Lembaga Perlindungan Anak.
Dan Perempuan Brantas Kediri juga beraksi di Pengadilan Negeri Kabupaten Kediri.
Terdakwa Soni Sandra memang diproses hukum di dua pengadilan.
Yaitu Pengadilan Negeri Kota Kediri dan PN Kabupaten Kediri.
Hal ini terkait domisili korban pelapor yang melapor ada di dua wilayah.
Jumlah korban yang resmi melapor ada 5 orang.
Dalam unjuk rasa hari Rabu, puluhan masyarakat mendesak hakim.
Tidak takut menetapkan vonis seberat-beratnya.
Kepada pelaku yang berusia 63 tahun tersebut.